Bunga Penutup Abad adalah persembahan mengenang 10 tahun meninggalnya sastrawan Pramoedya Ananta Toer.
Pementasan ini melibatkan aktor dan aktris film tanah air.
Seperti Reza Rahadian, Chelsea Islan, Lukman Sardi, dan Happy Salma.
Reza kenapa? Ya tentu dia punya kecerdasan yang luar biasa terhadap responsif.
Dia tuh udah kayak copy paste.
Deh kalau menghafal dengan jarak waktu yang di tengah kesibukannya dia menghafal cepat sekali.
Dan saya membutuhkan itu karena durasinya cukup panjang.
Iya, 2,5 jam.
Lalu juga Chelsea juga dia orangnya pekerja keras, mau berlatih.
Tiap pagi dia bangun pagi di sela-sela strippingnya mau berlatih.
Dan juga apa ya.
Chelsea juga begitu pintar gitu, bagaimana cepat mengerti dengan si naskah dan apa yang diinginkan oleh sutradara.
Dari pembaca-pembaca Melayu itu, yang buta huruf jadi tahu.
Pramoedya Ananta Toer adalah sastrawan yang menghabiskan puluhan tahun di Pulau Buru setelah tragedi
Mengangkat novelnya ke atas panggung menjadi tantangan bagi para pemainnya.
Lebih-lebih Mama yang sudah bekerja lebih dari 20 tahun.
Setelah 6 tahun absen, kali ini Reza memilih panggung teater yang telah lama ia rindukan.
Demi bisa berkomitmen berlatih, Reza harus menolak tawaran bermain di dua film.
Menghafal naskah yang biasanya saya mungkin kalau di film tuh ada kesempatan apa, pola kerjanya berbeda gitu.
Sekarang balik lagi ke naskah panggung tuh yang menurut saya, aduh banyak banget nih gitu.
Kita kan nggak hanya menghafal naskah ya, menghafal blocking.
Kita harus tahu juga dialog lawan Dialog lawan main itu sampai di mana. Dan mendengarkan.
Menjadi cue kita, menjadi tanda untuk kita masuk ke dialog berikutnya.
Jadi nggak hanya sekedar menghafal.
Itu mungkin salah satu kesulitan-kesulitan bekerja sama dengan musik juga harus timingnya harus tepat.
Itu sulit sih.
Dengan emosinya juga, dan ini live gitu.
Jadi ini run through, nggak ada cut, nggak bisa retake.
Jadi di sini pengalamannya tuh benar-benar.
Apa ya, baru banget buat aku dan semua diolah lagi, diasah lagi dari segi kematangan acting dan juga apa, stamina, konsistensi, terus.
Dan komitmen sih, itu paling penting banget.
Keterlibatan para aktor muda diharapkan bisa menumbuhkan kecintaan terhadap dunia teater dan sastra Indonesia.